Konser Dewa 19 dengan tajuk Live Concert Dewa 19 All Star.
Yang rencananya digelar Minggu malam di Surabaya gagal.
Konser yang dipromotori oleh IKY Organizer.
Rencananya akan menghadirkan Firza, Mulan Jameela, Al Ghazali, Dul Jaelani, dan Dewi Dewi.
Akibat terganjal sejumlah persyaratan administratif,
Artis-artis besutan Ahmad Dhani itu pun gagal manggung.
Saya ingin menyampaikan supaya jelas ya masyarakat ini ya.
Bahwa ini yang diajukan itu kampanye tadinya ya.
Tadinya konser, terus berubah lagi ada surat pengajuan lagi kampanye. Ini.
Ini yang ada suatu tidak kejelasan.
Nah, inilah yang menyebabkan dari pihak kepolisian belum dapat mengeluarkan izin.
Karena izinnya belum dilengkapi.
Maka pihak gedung tidak mengizinkan.
Izinkan penggunaan gedung.
Sedianya konser yang mengusung nama besar Dewa 19 ini didedikasikan untuk Ahmad Dhani. Proses perjalanan sekolah itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.